Tahun sudah Yayang Kurniawan menjadi petani kentang di kawasan Pangalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Ia merasakan dampak perubahan iklim terhadap mata pencahariannya sehari-hari.
Anomali cuaca menjadi salah satu hambatan yang saat ini ia hadapi dan berdampak langsung pada seringnya terjadi gagal panen.
Perubahan iklim juga membuat banyaknya hama tanaman, sehingga membuat para petani seperti Yayang harus mengeluarkan modal lebih untuk membeli pembasmi hama.
Yayang mengatakan saat ini modal yang harus ia keluarkan bisa naik hampir 2 kali lipat.
Untuk penanaman 1 hektar lahan misalnya, dulu ia hanya perlu mengeluarkan modal 60 juta rupiah.
Saat ini modal yang harus ia keluarkan bisa mencapai 120 hingga 150 juta rupiah.
Modal yang lebih besar ini sayangnya tidak dibarengi dengan peningkatan produksi.
Ancaman kegagalan sekarang lebih besar.
Kalau dulu itu kejar produksi 1 hektar 20 ton itu sudah mudah.
Kalau sekarang itu ya.
Maksimal itu 1 hektar paling 18 ton, kadang 15 ton, 20 ton itu sudah jago lah gitu istilahnya.
Kalau dulu bisa sampai 20 ton, udah standar, 30 ton udah bagus.
Sekarang ngejar 20 ton itu udah susah.
Yayang bersama sejumlah petani lain di Pangalengan pun mengikuti pelatihan Sekolah Lapang Iklim.
Agar bisa lebih beradaptasi dengan perubahan cuaca dan iklim dalam aktivitas pertanian.
Melalui kegiatan ini, petani diberi pemahaman untuk bisa membaca cuaca.
Melalui sejumlah peralatan otomatis.
Yang bisa mengukur unsur-unsur cuaca seperti suhu, kelembapan udara, hingga kecepatan angin.
Sehingga petani bisa memprediksi kapan waktu yang tepat untuk menanam.
Masyarakat sini itu sudah mendalaminya secara turun-menurun.
Mengikuti kegiatan komoditas kentang ini.
Tetap saja kita mendapat informasi bahwa kadangkala itu mengalami kegagalan.
Dan salah satu faktor penyebab itu adalah kondisi ekstrim di cuacanya.
Misalnya hujan lebat atau embun es yang frost yang tiba-tiba dan itu menyebabkan kegagalan produksi.
Mudah-mudahan dengan kegiatan sekolah lapang iklim ini, hal seperti itu bisa diminimalisir.
Hingga produksinya tetap tinggi dan optimal.
Sekolah Lapang Iklim atau SLI ini digelar oleh BMKG sejak 2009.
Tahun ini rencananya SLI akan digelar di 60 lokasi di seluruh Indonesia.
Dengan peserta mencapai 3.000 orang.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.